Keseriusan putra sulung Presiden Joko Widodo untuk maju dalam bursa pemilihan calon wali kota Solo 2020 menarik perhatian sejumlah partai politik, tidak hanya PDI Perjuangan, partai politik yang kini menjadi oposisi dikabarkan.
keputusan putra sulung presiden jokowi dodo
Berkoalisi dengan partai mana pun, sekalipun dengan partai yang saat ini tidak satu kubu. Hal seperti ini pun terjadi pada Pilkada serentak 2018 saat PKS berkoalisi dengan PDI Perjuangan di 33 daerah yang terdiri dari 3 pemilihan gubernur, 24 pemilihan bupati, dan 6 pemilihan wali kota. Ya, siang ini pulang ke rumah. Dalam konteks pilkada, saya jelaskan pada rekan-rekan sekalian, PKS memberikan kebebasan kepada struktur di wilayah dan di kabupaten kota.
Jadi kita berikan kebebasan. Sekarang apa yang menjadi dinamika di wilayah itu ya tentu ya kita hormati gitu.
Jadi kenapa kita bebaskan? Karena memang kita tahu rasa kebatinan tiap daerah itu beda ya.
Jadi silakan saja yang mau berkoalisi dengan partai A silakan, dengan partai B.
Silakan, kami berikan kebebasan.
Tapi pada akhirnya mereka harus mengajukan minimal dua pasangan calon ke DPP.
Nah, baru setelah itu DPP melalui kajiannya nanti akan memutuskan salah satunya.
Ya, kalau tadi kita bahas soal amandemen dan juga wacana tiga periode.
Masih terkait dengan kekuasaan dan juga istana, ini adalah majunya putra sulung Presiden Joko Widodo.
Gibran Rakabuming Raka dalam Pilkada Solo, Wali Kota, dan juga menantu Presiden Bobby Nasution.
Pilwalkot Medan, Sumatera Utara.
Nah, ini juga menarik perhatian karena kemudian keduanya tiba-tiba mendaftarkan diri dan juga maju.
Ada kemudian yang mengatakan ini aroma-aroma dinasti politik mulai tercium lagi dari Presiden Joko Widodo.
Karena sebelumnya tidak pernah ada keluarga Presiden Jokowi yang agak terlibat di dalam politik praktis begitu.
Nah, ini justru tiba-tiba langsung maju dalam pilkada.
Bagaimana soal ini kita akan bahas dengan Bang Rey dan juga Mas Nyarwi.
Tapi sebelum itu, Bang Rey dan juga Mas Nyarwi, kita lihat lagi kemudian apa kata Bobi Nasution, menantu Presiden Jokowi.
Ketika mendaftarkan diri sebagai ataupun sudah siap untuk menjadi bakal calon wali kota Medan, Sumatera Utara.
Kita lihat kemudian apa pernyataannya.
Oke, ini ada di belakang ya ternyata.
Ada di belakang di plasma.
Kita akan tampilkan apa pernyataan dari Bobi Nasution.
Apakah sudah bisa kita lihat?
Kalau masalah restu Pak Jokowi kan anak menantunya terserah mau jadi apa.
Kita sudah baca, mungkin kita bisa balik lagi dulu.
Kita maju dengan persiapan, mulai persiapan diri sendiri.
Melihat kemampuan diri sendiri.
Kalau saya rasa saya sendiri sudah memahami masalah Kota Medan.
Dengan saya rasa bisa mengendalikan masalah itu, baru saya mencalonkan diri sebagai bakal calon wali kota.
Mas Nyarwi, ini bagaimana kalau kemudian ada kolega kolega presiden ya ketika Pak Jokowi menjabat.
Ini memaju dalam pilkada serentak.
Kalau kemudian dianggap ini membangun dinasti politik.
Apakah kita fair menstigmakan demikian?
Sah sah saja sih sebetulnya.
Ada dua dimensi.
Ini saya mungkin berangkat dari normatif dulu.
Nanti Bang Roy bisa meng counter lebih serius.
Yang pertama begini.
Saya itu melihat ada kecenderungan di mana politisi di mana pun berbagai belahan dunia.
Itu punya kecenderungan untuk membangun dinasti.
Jadi itu adalah model yang paling klasik ya.
Untuk memperluas dan mempertahankan kekuasaan dan akses ekonomi politik.
Dan ini kadangkala juga tidak hanya dilabeli dengan dinasti.
Juga oligarki ya.
Tadi Bang Ray juga sudah menyebutkan soal oligarki.
Nah, tapi asumsi ini juga kita melihat tren itu ya.
Di Jepang juga terjadi ya.
Perdana Menteri juga sama gitu.
Terus di Filipina apalagi banyak sekali itu di Filipina.
Kemudian di India juga seperti itu.
Nah, ini di Indonesia sebenarnya juga lama.
Kita selama proses.
Ya, sudah sering kita dengar.
Sudah sering gitu loh.
Nah, cuma kadangkala dinasti politik itu akan menjadi perhatian penting ketika menyentuh atau berkaitan dengan elit elit yang ada di kunci ya.
Atau di aktor penting kekuasaan.
Terutama di Indonesia ya.
Orang kemudian mengaitkannya dengan kita pernah dipimpin oleh rezim politik.
Di mana zaman Pak Harto ya.
Itu dinasti politik kan luar biasa.
Dalam artian tidak hanya dalam konteks kekuasaan dengan demokrasi, tidak.
Tapi kekuasaan ekonomi politik.
Dan orang labelnya dengan oligarki.
Nah, di kita ini kemudian dinasti politik ini kan secara normatif dianggap menyalahi prinsip prinsip demokrasi.
Teknis pemilu tidak.
Artinya kita punya hak semua gitu loh.
Presiden Boleh mencalonkan, dicalonkan.
Tetapi ada persoalan etis yang kemudian orang mengkaitkannya dengan ketidaksetaraan.
Inequality di dalam prinsip prinsip demokrasi.
Kan beda dong status anaknya presiden dengan tidak.
Atau menantunya presiden dengan tidak.
Kan ini kan di situ ada dua, Bung.
Dalam konteks demokrasi itu yang sering kali menghalangi kesetaraan itu kan ada dua.
Yang pertama status.
Yang itu terkait kayak tadi.
Anak presiden bukan.
Yang kedua tingkat the wealth ya.
Ekonomi politik yang dipunyai.
Siapa pun kan berbeda dengan.
Nah, itu contoh.
Nah, kadangkala ini yang menjadi penghalang.
Barrier kita untuk menciptakan sistem pemilu yang benar benar demokratis.
Atau proses pemilu yang benar benar demokratis.
Nah, kadangkala ya tanpa sadar kadangkala kalau sudah punya status.
Itu tokoh tokoh atau orang orang yang lain kan mungkin otomatis ya punya daya magnetik.
Saya tidak tahu misalnya contoh PKS.
Apakah dengan mencalonkan, mendorong misalnya Gibran masuk.
Itu apakah murni karena Gibran punya daya elektabilitas yang luar biasa?
Sehingga menjadi rasional.
Atau karena lagi-lagi itu adalah anak presiden.
Atau karena anak presiden.
Misalnya contoh begitu, kita tidak tahu seperti itu.
Nah, ini juga menurut saya juga kadangkala juga implikasinya kepada orang mengatakan.
Kalau proses ini berlangsung jangka panjang dan sifatnya masif ya, tidak hanya satu kasus.
Itu ada kemunduran demokrasi, pembusukan demokrasi dan seterusnya.
Tapi sisi lain juga begini juga.
Ini juga tergantung aktornya.
Aktor aktor politik yang ada di sana.
Kalau misalnya dalam demokrasi itu kan kadangkala sistem yang baik penting.
Tapi orang yang baik terpilih juga penting gitu.
Nah, ini kita punya dilema terkait dengan itu saya kira.
Bang Ray Rangkuti, bagaimana pendapat Anda?
Ini kan sebetulnya 5 tahun terakhir presiden hampir tidak melibatkan anak-anaknya begitu dalam panggung politik.
Ini yang kemudian kan dipotret oleh publik.
Mungkin berbeda dengan beberapa tokoh yang lain begitu.
Ini tiba-tiba kemudian dua langsung maju dalam pilkada.
Bagaimana pendapat Anda?
Dulu saya sering menyebut para penganut demokrasi minimalis gitu. Nah,
Demokrasi minimalis itu memahami demokrasi sebatas teks.
Misalnya mengatakan kan nggak ada larangan di undang undang. Yes.
Kan undang undang membolehkan yang begituan. Ya.
Itu yang saya sebut sebagai demokrasi minimalis.
Yang dalam bayangan saya.
Pak Jokowi bukan bagian dari itu.
Pak Jokowi itu bagian dari demokrasi positif.
Jadi kalau undang undang hanya mengatakan A dan B.
Saya kira Pak Jokowi sudah berada di.
Saya kira dan saya harap sebetulnya gitu ya.
Pak Jokowi itu berada di D dan F.
Misalnya manakala undang undang mengatakan bahwa anak presiden, ya cucu presiden, ya istri presiden, ya.
Tidak dilarang untuk ikut serta di dalam kontestasi politik.
Pak Jokowi yang mengatakan saya tidak akan membiarkan itu.
Bukan karena ada tuh, karena aturan yang mengatakan.
Nggak bisa mengatakan itu.
Itu menurut saya.
Jadi itu standar itu yang harus naik.
Dan sejujurnya dalam 2-3 bulan terakhir itu.
Standar itu yang memang kelihatan agak berkurang dari Pak Jokowi.
Itu seiring dengan misalnya sikapnya yang makin melemah terhadap gerakan anti korupsi.
Saat yang bersamaan dia membiarkan dua keluarga terdekatnya.
Anak dan menantu.
Ikut terlibat dalam proses pilkada.
Meskipun tentu belum masuk tahapan.
Dan pada saat yang lain misalnya dengan mudah memberikan gerasi terhadap koruptor dan seterusnya.
Apa istilahnya itu ya.
Kepedulian terhadap pengembangan demokrasi yang positif ini.
Yang tinggi ini.
Yang etik ini gitu ya.
Itu memang dalam 2-3 bulan terakhir ini menurut saya.
Agak berkurang ya, dipraktekkan oleh presiden.
Ini kenapa ini?
Apakah karena dia masuk ke periode kedua?
Tinggal menghabiskan masa jabatan.
Atau apa sebetulnya dari bacaan Anda, Bang?
Ya, bisa juga karena itu.
Tapi bisa juga karena memang beliau pada umum sebetulnya punya standar yang sama dengan para politisi yang lain.
Pada ujung ujungnya beliau juga merasa bahwa ya sama dengan yang lain.
Ya anak boleh saja dong.
Gitu ya, apa namanya, menantu boleh saja dong.
Itu yang mengatakan.
Itu yang saya katakan tadi kembali ke diskusi awal.
Ini belum jaminan bahwa presiden itu nggak setuju.
Itu maksud saya. Gitu.
Itu pernyataan sekarang.
Mungkin situasinya lagi kurang tepat. Gitu.
boleh jadi abis pilkara dua ribu dua puluh
Karena dia nggak punya apa apa lagi.
Misalnya nggak punya beban bahwa anaknya mau calon.
Wali kota di Medan.
Jadi standar ini secara umum yang kita lihat berkurang. Ya.
Secara khusus dari Pak Jokowi.
Dan menurut saya dari banyak politisi akhir akhir ini.
Karena orang seperti tidak lagi berlomba lomba.
Membuat etika yang paling tinggi di dalam tradisi berdemokrasi gitu.
Yang ada adalah makin melemah.
Sepada standar yang paling minimalis.
Yang saya sebutkan itu.
Minimalis itu oleh apa yang diatur oleh undang undang.
Padahal yang memang begini begini pada tingkat tertentu.
Punya kesulitan diatur dalam undang undang.
Karena sudah pernah kita buat.
Dan dikalahkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kan kira kira gitu.
Karena ada alasan bahwa itu mengganggu hak asasi manusia gitu.
Memang yang seperti ini agak sulit.
Diatur di dalam undang undang.
Sama seperti dilemanya kita mengatur mantan napi koruptor.
Misalnya begitu ya.
Untuk ikut terlibat sebagai caleg atau ikut sebagai pilkada.
Sangat dilematis mengatur itu gitu.
Tapi kalau sebetulnya standar etik dan moral para politisi.
Ini tinggi begitu ya?
Itu memang nggak butuh aturan.
Itu udah kesepakatan.
Di antara mereka.
Yang begini-begini nggak boleh kita lakukan.
Nah, sayangnya itu tidak muncul.
Bahkan Pak Jokowi pun seperti tidak berminat untuk.
Mempercontohkan etika atau standar politik yang tinggi itu.
Yang high gitu.
Apakah kemudian ketika Gibran dan juga Bobi.
Ketika maju di eranya.
Memang apa ya?
Memang momentumnya kan nggak mungkin terulang lagi.
Nggak mungkin kemudian ada.
Jokowi di periode berikutnya itu bagaimana sih?
Ya begini.
Kita berpikirnya dari dimensi apa dulu?
Kalau kita bicara dari aspek demokrasi ya.
Tentu ini pertanyaannya bukan pada momentum.
Kalau itu kan dari sisi peluang.
Dalam politik kan politisi pasti akan melihat peluang kan.
Nah, peluangnya emang sekarang gitu loh.
Untuk bisa tadi mengkapitalisasi dari status yang dipunyai misalnya.
Sebenarnya juga merugikan juga dalam artian begini.
Kesuksesan dari misalnya seandainya sukses ya.
Itu kan dibaca tidak lagi sebagai capaian personal.
Sebagai politisi yang membangun karir.
Tetapi dibaca sebagai konsekuensi dari kapitalisasi status yang dimilikinya.
Sebagai anak dan menantu presiden.
Dan ini kadangkala muncul label negatif.
Salah satunya misalnya ada kawan kita Bung Andre Rosiade.
Itu kan mengkategorikan ada jenis politisi bangsawan.
Jadi politisi yang naik gitu.
Dalam panggung politik lokal maupun nasional.
Bukan karena effort dan dukungan yang dicapainya melalui dukungan publik.
Tetapi karena status status yang privilege yang dimilikinya ini.
Dan ini kan akan terbawa dalam sebuah track record politik.
Jadi memang ada plus minusnya juga gitu loh di situ.
Nah, saya mau agak keluar dari situ, Bung Reinhardt.
Sebenarnya problem kenapa ini muncul, dilema ini muncul.
Saya melihatnya juga ini salah satu kunci yang menjadi persoalan adalah partai politik.
Saya tidak dalam tanda petik langsung memandang negatif partai politik, tidak.
Partai politik juga butuh orang.
Butuh orang orang yang punya brand kuat, punya daya magnetik kuat.
Untuk memenangkan sebuah proses pemilu.
Tetapi kan partai itu sebagai institusi demokrasi.
Dan salah satu problem dalam partai politik terkait dalam sistem demokrasi.
Itu salah satunya pernah disinyalir oleh Robert Michel ya.
Dia melihat sebagai hukum besi oligarki, iron law of oligarki.
Jadi dia itu sebenarnya ragu terhadap peran partai politik sebagai institusi demokrasi.
Karena ujung ujung dari semua proses demokrasi itu bukan pada publik.
Yang atau pemilih yang menentukan arah kita.
Tetapi kepentingan oligarki yang menyelinap di balik institusi partai itu.
Dan ini yang saya khawatirkan termasuk reproduksi dinasti.
Itu juga godaan godaan dari elit elit kunci yang ada di partai.
Untuk kemudian merekrut orang orang begini.
Ya, itu juga penting.
Sebenarnya kan juga ada dua ya.
Ini salah satunya memang kelemahan dari sistem demokrasi juga. Sebenarnya.
Memungkinkan yang seperti ini terjadi.
Menguatnya politik dinasti yang memanfaatkan partai.
Dalam tanda petik ya.
Kemudian menyelinapnya kepentingan oligarki dibalik berbagai keputusan strategi partai.
Ini juga membusukkan demokrasi.
Yang saya mau katakan begini juga.
Ini memang butuh sistem.
Katakanlah sebenarnya kalau kita mau menata ulang sistem pemilu.
Kita misalnya menata kualitas demokrasi kita.
Ya tentu standar etikanya dulu yang ditetapkan.
Kita mau main di mana gitu. Ya, betul.
Yang kedua juga tentu melihat kondisi kepartean kita.
Institusionalisasi partai kita juga rendah.
Karena itu banyak partai mencari jalan shortcut.
Termasuk dengan cara ya memanfaatkan beberapa tokoh yang punya status yang luar biasa.
Termasuk dengan cara mencalonkan anak dan menantu presiden.
Saya kira ini juga dilema lagi.
Dilematis sekali kata Bang.
Tapi sekali lagi harus kita cari solusinya.
Pada titik mana kita pada akhirnya akan naik kelas.
Ini boleh dibilang ya kita masih bertahan di sini sini saja.
Bagaimana Bang Rey?
Ya, karena kan dilihat dari mana.
Misalnya Bung Gibran itu tiba-tiba jadi wali kota, calon wali.
Itu publik perlu agak apa ya, lebih jernih begitu ya melihat calon akhirnya ya.
Dan berkat apa Gibran itu dikenal oleh publik?
Itu saja udah masalah kan sebetulnya. Itu saja kalau kita tadi.
Ya, kalau kita tadi misalnya mengatakan soal kesetaraan.
Itu nggak masalah.
Anda sebetulnya mendapatkan popularitas itu berkat anak presiden.
Kalau sebetulnya bukan anak presiden.
Kan beliau tidak begitu kita kenal.
Terlibat dalam ranah politik ini gitu loh kira kira.
Kecuali ya dari awal Anda membangun karir di partai yang dikenal ya.
Sehingga begitu bapaknya menjadi presiden.
Ya kita tidak bisa mengatakan menghalangi karirnya sebagai politisi.
Karena udah bangun dari awal gitu.
Oke, nah ini masalah keluarga juga Bang Rey dan juga Mas Nyarwi.
Adalah kemudian perebutan kursi ketua umum Partai Amanat Nasional.
Nah, kemarin sempat ricu.
Mulai berkembang kemudian faksi antara.
Zulkifli Hasan dan juga Pak Amin Rais.
Karena menjadi ramai karena kemudian juga ada nama anak dari Amin Rais.
Yang dikabarkan kuat juga untuk maju ke dalam bursa ketua umum Partai Amanat Nasional.
Anda melihat bagaimana Partai Matahari berlambang matahari seperti apa?
Kemudian di tengah ramainya Rakernas.
Apakah kemudian memang sosok Pak Amin itu masih begitu kuat?
Masih begitu sentral di PAN.
Atau kemudian itu bisa dikalahkan dengan kemudian proses demokrasi yang berjalan?
Nanti di pemilihan ketua umum Partai Amanat Nasional.
kita bahas nanti tapi ya bang ray dan juga mas elv
Kita akan break.
Kami akan kembali sesaat lagi.